Kita ketemu ya. Ya udah lo hati-hati ya. Oke, bye. Loh, tumben-tumbenan.

Hilda tersayang Sila.
Kasih tahu aja, hah, Sila itu excited luar biasa.
Sama sih, saya juga luar biasa excitednya mau merayakan ulang tahunnya Boy.
Ngomong-ngomong, Mas juga udah siapin acara juga kan untuk Boy.
Saya hampir lupa ya.
Kalau ulang tahun Boy tinggal 3 hari lagi.
Terima kasih Hilda ya, sudah ingatin saya.
Iya, memang ulang tahunnya Boy 3 hari lagi, Mas.
Iya, saya hampir saja lupa.
Bukan diingetin, Mas.
Tapi Sila itu memang anaknya care sekali.
Bahkan lebih ke arah sayang sih.
Dan Mas tahu nggak?
Sila itu udah beli hadiah yang bagus, cantik, luar biasa untuk Boy.
Saya jamin kalau sampai Boy lihat hadiahnya dari Sila, aduh, pasti dia suka banget.
But anyway, by the way, busway, ada lagi nggak yang bisa saya bantu untuk Mas?
Di acara ulang tahunnya Boy.
Selama ini aku gak pernah bikin pesta ulang tahun buat Boy.
Karena kesibukan aku yang terlalu padat.
Mungkin ini saatnya aku menembus semuanya.
Aku harus bikin pesta ulang tahun yang berkesan buat Boy.
Saya belum bisa kasih tahu di mana venue acara pesta ulang tahunnya Boy.
Tapi yang jelas, pesta ulang tahun Boy kali ini.
Saya akan buat sespesial mungkin, semeriah mungkin.
Saya akan minta dia undang seluruh teman-temannya.
Termasuk teman-teman komunitas motornya dan juga teman kampusnya.
Good, saya setuju, luar biasa.
Oke, kalau gitu saya mau kasih tahu Sila dulu ya, Mas.
Sampaikan salam saya untuk Sila ya.
Sila, kamu dapat salam sayang dari Om Herman.
Salam kembali, Om.
Tuh, sudah disalamin ya Mas, dan salam kembali katanya.
Terima kasih ya Mas Herman ya.
Sama-sama, Hilda. Terima kasih.
Untuk bilang bahwa kamu itu kasih surprise yang bagus banget untuk Boy.
Tapi anehnya, masa Om Herman lupa sih anaknya sendiri ulang tahun 3 hari lagi?
Berarti kalau gitu nggak ada pesta dong, Mam?
Ah, nggak mungkin kalau nggak ada pesta.
Ya udahlah ya, biarin aja.
Yang penting kita siap-siapin aja tuh yang spesial untuk Boy nanti, oke?
Udah ayo berangkat.
Yuk.
Gengsi banget sih untuk ngakuin.
Gak usah sok kuat.
Modus kan minta digendong lagi.
Ah, ogah banget ya gue digendong lagi sama lo, ntar gue disalah sangkain lagi.
Gue dikira pacaran lagi sama lo.
Udah cukup sekali aja, gue gak mau ngulang lagi.
Jelas banget sih lo jadi orang.
Lo juga gak jelas. Kacau gendong-gendong gue kan.
Ini gue masih di jalan nih, Ray.
Lama amat sih.
Tumben jam segini lo belum nyampe kampus.
Iya, tapi ini gue OTW kok. Bentar lagi gue nyampe.
Yaudah, jangan lupa obat pereda nyeri titipan gue.
Iya, ntar gue bawain ya.
Lo lemes banget sih. Kenapa?
Ada masalah? Cerita dong.
Panjang banget sih kalau gue ceritain sekarang.
Ntar gue ceritain pas kita ketemu ya.
Tumben-tumbenan banget nih lo bukain pintu buat gue.
Pasti lo pengen ngerjain gue ya abis ini.
Ya kan? Lo pengen bikin gue emosi jiwa lagi kan?
Hah? Tunggu, tunggu, tunggu.
Gue gak salah denger nih.
Begitu tadi ngeliat lo nangis, gue jadi sadar.
Ternyata gue udah sebegitu bikin lo susah.
Gue juga mau minta maaf karena belakangan ini lo harus terjerat.
Soal perjodohan gue sama Sila.
Gue tahu lu gak suka, tapi lu harus terbawa-bawa.
Kalau gue boleh jujur sama.
Gue juga gak nyaman banget di posisi yang sekarang.
Karena bukan ini yang gue mau.
Perjodohan itu terpaksa.
Gue gak bisa tolak dan semuanya kebetulan.
Tapi menurut gue, di dunia ini tuh gak ada yang kebetulan.
Semua yang terjadi itu pasti ada alasannya.
Berarti gue ketemu sama lo.
Gue ngilangin kalung lo itu juga bukan kebetulan.
Itu ada artinya.
Wah, kenapa lo jadi bawa-bawa gue jadi contoh kasus?
Kata lo semuanya gak ada yang kebetulan.
Ya berarti kita juga nggak kebetulan dong.
Jelas banget sih tiba-tiba bawa-bawa gue.
Ah udahlah, capek ngomong sama es balok.
Aduh, aduh, aduh.
Salah tangan lu.
Kok gak ada luka apa-apa sih?
Gue tuh cuma ngetes doang dan ternyata gue berhasil.
Lu itu ternyata care banget sama gue.
Jadi lo sengaja ngerjain gue?
Nyebelin banget sih lo.
Kerjaan. Lagian gue itu care sama lo bukan karena apa-apa.
Kalau sampai lo kenapa-napa.
Bukan karena gue sayang atau peduli.
Gak kayak gitu.
Gak usah.
Ngeles.
Ngaku aja kali ketahuan.
Peduli banget sampai ngeliatin tangan gua. Ngeles, ngeles.